Hari ini kenapa sih?
Masalah datang kayak bertubi-tubi.
Kenapa diam? Jawab, Sa.
Aduh, No, aku lagi pusing banget sekarang.
Kita obrolin ini di rumah ya.
Oke, aku tunggu di rumah.
Bikin ulah apa lagi, Sa?
Karena saya tahu.
Begitu cinta matinya Elsa sama Nino.
Ya walaupun ya.
Elsa pernah punya anak dari saya.
Kalau lo pernah punya anak dari gue.
Jangan pernah coba macam-macam sama Elsa.
Saya yang akan bertindak. Kita pulang, Sam.
Putra. Siapa? Kenapa tidak
Dari Saudara Elnino Prasetya pada surat
mo memang dari v fighting bulan nya
Joana, itu kan Aldi.
Gimana? Kayaknya kaki dia lagi sakit deh.
Kita samperin yuk.
Gak mau ah, males. Juana gak boleh gitu.
Kan Aldi teman kita juga.
Kok plasternya belum ditempel?
Aku mau bantuin kamu.
Kok kamu maksa sih?
Kamu mau Reina bantuin malah marah-marah.
Ya terserah aku dong.
Itu aku udah tempel.
Joana sama Aldi jangan berantem.
Bukannya terima kasih malah pergi.
Ya gak apa-apa, Joana.
Yuk kita ke depan.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak.
Saya datang ke sini untuk mengantar surat panggilan kedua.
Kenapa Bapak tidak datang pada saat panggilan pertama?
Saya sama sekali nggak tahu kalau ada surat panggilan.
Ini panggilan kedua.
Kami sudah mengirim surat panggilan.
Karena tuntutan Ibu Elsa, istri Bapak sendiri. Pak, saya benar-benar nggak tahu kalau ada surat panggilan dan saya juga nggak tahu kalau ada.
Lagi berurusan, nggak usah lagi ketemu-ketemu sama yang namanya Ricky. Dia itu cuma bawa masalah aja.
Buat kamu. Mama kenapa sih malah marahin aku, mah? Aku itu cuma mau ngomong sama Ricky supaya dia
Nggak nemuin Mbak Andin lagi. Itu doang kok. Ya sama aja, Sa. Selama kamu masih deket sama dia, hidup.
Kamu itu nggak akan bisa tenang. Siapa yang mau deket-deketin Ricky sih, Ma? Kalaupun aku bisa lepas.
Dari Ricky, aku mau, Mah. Ya kan kamu itu sering waktu. Bentar, aku angkat telepon dulu. Ada apa ya?
Nino nelpon gue. Perasaan gue jadi nggak enak. Halo? Halo, Sa. Kamu sekarang ada di mana? Lagi di jalan sama mama.
Gini, tadi ada polisi datang ke rumah. Polisi mengantarkan surat panggilan yang kedua. Itu.
Artinya kamu tetap melanjutkan tuntutan kamu ke Andin kan? Polisi juga bilang ada surat panggilan pertama.
Yang datang ke rumah. Tapi aku nggak terima sama sekali. Itu artinya kamu juga yang terima. Karena
Mama nggak tahu apa-apa soal ini. Hari ini kenapa sih? Masalah datang kayak bertubi-tubi. Gak ada habisnya.
Kenapa diam? Jawab, Sa. Aduh, No, aku lagi pusing banget sekarang. Kita obrolin ini di rumah ya. Oke, aku tunggu di rumah.
Nino marah ya sama kamu? Bikin ulah apa lagi, Sa?
No, Mama minta kamu harus lebih sabar sama Elsa ya.
Selama ini aku terlalu sabar buat dia.
Bahkan kadang-kadang sikap dia yang melonjak bikin aku sakit hati. Aku masih tahan.
Tapi ini udah bener-bener.
Tetap aja kamu harus lebih sabar sebagai suaminya Elsa.
Kamu harus nasihatin dia. Ya kamu harus tanya dulu alasan Elsa kenapa dia berbuat seperti itu, no.
Soal tuntutan Elsa ke Andin yang dilaporkan ke pihak kepolisian.
Atau soal surat panggilan yang pertama yang aku nggak terima sama sekali?
Tetap aja Elsa itu kan istri kamu.
Ya mungkin aja Elsa nih sekarang mungkin lagi emosi, lagi kepikiran sama Keisha.
Ya, lebih baik kamu nasihatin dia.
Mama tahu itu salah.
Dia salah sih.
Ya, tapi kamu coba deh ngomong dulu sama dia.
Tanyain dulu kenapa.
Kamu nasehatin dia kalau memang salah.
Dia orangnya keras kepala sekarang.
Beda seperti yang dulu.
Aku cuma mau ingetin dia aja.
Apa alasannya kita bisa rujuk lagi?
Kalau dia sama sekali nggak bisa perbaiki, aku juga capek, Ma.
Jawab, Sa, pertanyaan.
Apalagi sampai bikin Nino marah? Nino udah tahu.
Ya makanya kamu jangan gegabah dong.
Sebelum bertindak itu kamu harus pikirin dulu resikonya seperti apa.
Daripada kayak begini.
Makanya mau bantuin aku dong, Ma.
Mau gak mau, kamu itu harus hadapin Nino.
Kamu harus anterin Nino ke kantor polisi.
Dan kamu bisa dengar sekalian.
Pertanyaan apa yang dikasih polisi sama Nino? Oke. Satu.
Pekerjaan sudah selesai. Sekarang tinggal memikirkan bagaimana.
Caranya Ibu Andin bisa mengerti dan menerima saya untuk membantu beliau untuk kasus ini. Tapi Yolanda benar. Selama saya masih mengerjakan kasus